Indonesia dan Badan Kesehatan Dunia atau WHO menyepakati kerjasama dalam pendirian dan pengoperasian pusat pelatihan kesiapan darurat kesehatan berskala nasional, regional, hingga internasional.
Penandatanganan nota kesepahaman ini dilakukan di sela KTT G20 di Nusa Dua, Bali.
MOU tersebut ditandatangani oleh Menteri Pertahanan Republik Indonesia Prabowo Subianto.
Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Hadir dalam acara tersebut, Menko Polhukam Mahfud MD mewakili Presiden Joko Widodo.
MOU yang ditandatangani ini berisikan kerjasama dan kolaborasi antara pemerintah Indonesia dan WHO.
Dalam upaya pendirian pusat pelatihan Health Emergency Operational Readiness di Indonesia.
Termasuk pelatihan Emergency Medical Teams.
Yang didirikan sebagai pusat pelatihan kesiapan darurat kesehatan berskala nasional, regional, hingga internasional.
Jadi saya kira ini suatu kepercayaan yang sangat besar kepada pemerintah Indonesia.
Kehormatan juga bagi kami dipercaya oleh WHO, kita menjadi pusat pendidikan tentang kesiapan menghadapi.
Kedaruratan kesehatan untuk saya kira untuk Asia Tenggara dan negara-negara lain juga.
Kalau tidak salah di seluruh dunia mungkin baru ada dua pusat pendidikan semacam ini.
Salah satu di Azerbaijan, satu di sekarang di Indonesia. Nanti tempatnya di Universitas Pertahanan.